Pak Ustadz RW teh kabur, menghilang, Kang Sobri.
Sedang dicari sama Pak Kamtip.
Tapi ada kemungkinan Pak Ustadz RW diculik.
Maaf Kang, nggak boleh masuk, rumah teh harus steril.
Kang, ini teh rumah saya.
Mas yang punya rumah nggak boleh masuk, aturan mana?
Alhamdulillah udah dapat kamar.
Alhamdulillah mak sehat, gak kenapa-napa.
Engkom teh cuma kecapean, darah rendah.
Terus sudah boleh pulang?
Enggak, Mak. Disuruh tidur di sini aja.
Soalnya kalau pulang mah pasti bantu-bantu lagi.
Emak teh mau diantar pulang.
Kasian Edward nggak ada yang ngurusin.
Aceng kan ke Ciawang.
Tunggu sebentar, Mak bayar minuman dulu.
Gak usah, Mak, biar Koswara aja.
Bu, itu berapa?

Ini salah satu antek konspirasi.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Kamtib. Bu Win, Bu Dokter Clara ada? Ada di dalam.
Kelihatannya ada sesuatu yang serius. Kamu lihat wajah Pak Kantip tadi. Jutek tanpa senyum.
Emang tiap hari Pak Kantip mah begitu penampilannya. Mungkin Pak Kantip lagi sakit gigi.
Kamu bisa aja, Sum. Silakan duduk, Pak Kamtib. Terima kasih, Bu Dokter.
Pak Ustadz RW menghilang, Bu Dokter.
Kabur? Emangnya Pak Ustadz RW berantem sama siapa? Itu yang ingin saya ketahui, Bu Dokter. Bu Dokter tahu.
Dengan siapa kira-kira Pak Ustadz RW punya masalah?
Kalau itu sih saya nggak tahu, Pak. Bu Dokter punya bayangan?
Ke mana kira-kira Pak Ustadz RW pergi?
Saya juga nggak tahu.
Permisi, Bu Dokter. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Assalamualaikum, Pak Kamtib.
Kenapa Bu Dokter bilang berantem? Dari siapa dia tahu?
pak ustad rwt kabur menghilang rang sobri
Sedang dicari sama Pak Kamtib, tapi ada kemungkinan Pak Ustadz RW diculik.
Ah, kamu ngawur aja.
Kang, nggak boleh masuk, rumah teh harus steril. Kang, ini teh rumah saya. Mas yang punya rumah nggak boleh masuk, aturan mana?
Ah, Kang, tunggu sampai kasus ini selesai, Kang. Eh, Kang, Kang, Kang, Kang, Kang.
Jangan-jangan Sobri yang menculik? Biar komandan yang menganalisanya. Ini teh konspirasi tingkat tinggi.
Tahu dari mana Pak Ustadz RW berantem? Berantem?
Berantem sama siapa, Pak? Bu Yola yang tahu. Saya nggak tahu. Yang bilang saya tahu siapa, Pak?
Kamtip? Bu Yola nggak perlu tahu, tapi saya tahu. Pak Kamtip nih ngomong apaan sih?
Bu Yola tahu, Bu Yola punya gambaran ke mana kira-kira mereka menculik dan membawa.
Percuma diinterogasi.
Pon, kamu ngerti nggak Pak Kamtip tadi ngomong apa? Enggak, Bu. Popon aja nggak ngerti. Saya jadi takut deh, Pon.
Ini teh apa lagi?
Jangan-jangan bapak teh emang kabur, A.
Kang Amin kan kadang-kadang suka benar.
Bapak paling ke kantor desa, lebaran sama Pak Kades.
Apa Pak Ustadz RW pernah bilang tentang orang yang mengancam keselamatannya?
Kamtip, kok pertanyaannya lucu sih?
Saya serius, Tuti.
Ada kemungkinan Pak Ustadz RW hilang diculik orang.
Opa Ustadz RW itu orang baik.
Jadi nggak mungkin diculik orang.
Justru karena dia orang baik, makanya diculik.
Kalau dia tidak diculik.
Mana mungkin dia hilang dari rumah.
Udah, biar aku bantu cariin yuk.
Kamu gak mungkin menemukannya.
Eh, Om Kamtip.
Opa Ustadz RW hilangnya dari jam berapa?
Om Kamtib pasti nggak bisa nemuin.
Kamu mah hebat, Kum.
Bukan, kum, beneran.
Kamu mah luar biasa sabarnya.
2 hari, Kum.
2 hari kamu pergi.
Saya dibikin gila nih sama adik kamu ini.
Makasih ya, Ceng.
Saya seneng dibilang adiknya Akum.
Sebentar saya marah sama dia.
Habis marah saya kasihan.
Habis kasihan, saya nyesel kasihan sama dia.
Ceng, kamu tuh harus banyak belajar sabar.
Di Ciraos ini gudangnya Sabar itu.
Apaan gudang sabarnya kamu?
Itu karena saya sudah lolos ujian kesabaran.
Kamu teh belum.
Apa sih rahasianya, Kum?
Ya, rahasia mah gak mungkin dikasih tahu, Ceng.